Saat membeli buah, hal paling utama yang kita lihat adalah kesegarannya.
Dari segi warna cerah, tekstur tidak lembek, dan aroma yang segar.
Namun sering kali banyak hal yang tidak diinginkan sehingga buah gampang busuk.
Kini ada cara baru untuk mengawetkan buah agar tahan lebih lama.
Yaitu dengan membekukannya dengan nitrogen.
Hal ini adalah bentuk inovasi bagaimana agar buah-buahan yang diekspor ke luar negeri tahan lama.
Dan selalu tersedia meskipun tidak musim.
Salah satu toko durian di daerah Cibubur menjual durian dengan teknik pembekuan nitrogen.
Harga durian nitrogen sendiri cenderung lebih murah dibandingkan durian yang segar.
Harga durian nitrogen per kilo dijual di harga Rp410.000.
Plusnya itu bisa bertahan sampai 1 tahun.
Karena itu dan rasanya memang iyalah 80% dari rasa yang aslinya.
Teknik pengawetan dengan nitrogen ini aman dan halal buat kesehatan.
Nitrogen tersebut non toksik, jadi aman saja.
Hanya yang bermasalah.
Masalah terkait dengan impor misalnya yang menggunakan liquid nitrogen.
Yang dingin banget, yang di nitro istilah.
Umumnya di nitro, terus divakum, dikemas.
Nah, itu yang berbahaya adalah pada saat prosesnya.
Mesti hati-hati banget.
Agar mengkonsumsi durian nitrogen secara aman,
Buah harus diturunkan suhunya terlebih dahulu.
Dengan cara memasukkan ke kulkas selama 3 jam sebelum dimakan.
Tim Liputan CNN Indonesia.